Tim SAR gabungan kembali melakukan pencarian korban longsor di Sukabumi, Jawa Barat.
Basarnas menerjunkan tim khusus Basarnas Special Group untuk membantu pencarian korban.
Ratusan tim SAR gabungan kembali terjun ke lokasi longsor Kampung Cimapak, Desa Sirna Resmi,
Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi, Rabu pagi.
Tim yang dikomandoi oleh Basarnas melakukan pencarian di area lokasi longsor.
Dengan dibantu tiga alat berat yang didatangkan hari ini.
Tidak hanya itu, tim SAR gabungan juga dibantu anjing pelacak K9 Polda Jabar untuk pencarian korban.
Basarnas pun menerjunkan tim Basarnas Special Group dalam proses pencarian yang sudah memasuki hari ketiga ini.
BSG sudah dari awal, dari tanggal 31 malam, karena kebetulan kan siaga Natal dan Tahun Baru di Sukabumi ini.
Update jumlah korban terakhir.
Sampai saat ini masih belum diketemukan adalah.
24, itu update sementara.
Kemudian 11 yang diketemukan meninggal, dua di jam 7 di tanggal 31, kemudian 8 kemarin kita temukan, dan satu bayi Elan meninggal di rumah sakit. Siap.
Sementara itu, BPBD Kabupaten Sukabumi telah membuka posko logistik bagi warga terkena dampak dan akan membuka posko pengungsian bagi para korban.
Proses evakuasi lanjutan pencarian sejumlah korban.
Masih terus dilakukan Rabu pagi.
Sulitnya medan menjadi kendala masuknya alat berat untuk melakukan proses pencarian dan evakuasi sejumlah warga yang menjadi korban.
Beginilah kondisi longsoran yang terjadi di Kampung Cimapak, Desa Sinaresmi, Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi yang kemudian terjadi pada tanggal 31 Desember 2018.
Inilah kondisi longsoran yang terjadi.
Material masih berusaha dibersihkan dan juga dirapikan oleh sejumlah pihak terkait dari tim SAR gabungan yang bertugas di sini.
Ini merupakan pemukiman warga yang kemudian juga.
Menjadi korban ataupun dampak dari longsoran yang terjadi.
Hingga saat ini proses evakuasi terus dilakukan oleh berbagai pihak untuk kemudian bisa menemukan sejumlah jenazah yang saat ini masih dinyatakan hilang.
Memang agak sulit untuk mengakses ke tempat ini dikarenakan jalur untuk memasuki tempat ini tidaklah mudah.
Begitu termasuk juga alat berat alat berat yang kemudian akan dilakukan oleh sejumlah pihak.
Bisa Anda lihat di sana ada sejumlah alat berat yang saat ini sedang dioperasikan dan juga ditujukan ke tempat ini.
Agar kemudian proses pencarian ini bisa lebih cepat dilakukan begitu.
Dan satu hal yang perlu Anda ketahui,
Longsoran yang kemudian terjadi di kawasan Sukabumi ini merupakan salah satu titik yang terparah yang terjadi di sini.
Karena berdasarkan catatan dari PVMBG mengatakan di Kabupaten Sukabumi ini ada 33 titik yang berpotensi longsor.
Salah satunya adalah di tempat saya melaporkan saat ini.
Dikarenakan memang kemiringan tebing yang ada di Kecamatan Cisolok ini mencapai 30 derajat.
Itu artinya memang cukup rawan untuk terjadinya longsor di tempat ini.
Ada potensi terjadinya longsor susulan jika memang hujan deras turun terus-menerus di kawasan ini. Untuk
Untuk itu, sejumlah antisipasi masih terus dilakukan oleh tim SAR yang bertugas di sini.
Kiki Haryadi, Kabupaten Sukabumi.